Presiden Joko Widodo hari ini melantik 16 duta besar dan berkuasa penuh di Istana Negara Jakarta.
Termasuk duta besar untuk dua negara pemegang hak veto PBB, Amerika Serikat dan Perancis.
Seharusnya ada 22 duta besar baru, namun 6 calon duta besar belum mendapat persetujuan dari negara penempatannya.
Duta Besar luar biasa dan berkuasa penuh yang dilantik Presiden Jokowi hari ini adalah
Sebagian dari 22 dubes yang sudah menjalani fit and proper test oleh Komisi 1 DPR RI.
Beberapa duta besar yang dilantik merupakan pejabat karir Kementerian Luar Negeri.
Seperti juru bicara Kementerian Luar Negeri Armanatha Nasir sebagai duta besar untuk Republik Perancis.
Kerjasama kedua negara ini akan ditingkatkan mengingat Perancis duduk sebagai anggota tetap Dewan Keamanan PBB.
Sedangkan Indonesia sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB.
Mungkin yang terpenting kalau di Kemlu, kita sebagai diplomat memang sejak awal kita masuk.
Kita sudah.
Dididik sebagai juru bicara.
Jadi sekarang posisi saya sebagai juru bicara Kementerian Luar Negeri.
Namun sejak awal kita dididik sebagai diplomat, sebagai juru bicara, dan mungkin nanti saya akan menjadi juru bicara Indonesia di Prancis.
Jadi siapa pun nanti yang akan menggantikan saya, tentunya sudah ada mekanisme di Kemlu.
Yang akan terus terbuka untuk teman-teman media dan tentunya semua sistem akan berjalan seperti yang selama ini berjalan. Semoga selama ini.
Ke depan saya baru bisa aktif. Dan berikut nama-nama duta besar yang dilantik pada hari ini.